Pengemudi ojek di Surabaya. Dengan memberikan tambahan kursi yang berjarak, ide ini bisa dibilang cemerlang dan sangat menghibur ya. Diunggah pertama kali oleh akun Instagram @anisbillymakeup27, video tersebut langsung banjir komentar dari warganet.
Bahkan, Brigjen Polisi Krisna Murti ikut mengunggah video tersebut di akun media sosialnya dan telah ditonton hingga lebih dari 76 ribu kali.
Meski kedua orang dalam video mengenakan helm untuk keselamatan, namun hal itu tidak sesuai dengan undang-undang keselamatan berlalu lintas.
Jadi, tetap utamakan keselamatan ya.